Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan akan berbincang mengenai teror dan aksi penyerangan warga sipil di Papua.
Tadi saya ke Bang Martin. Bang Martin, kalau tadi kita dengar.
Aksi penyerangan ini salah satunya disebutkan musibah.
Kemudian juga ada variable lain, ketidakpuasan karena mereka tidak dilibatkan.
Dalam proses perekonomian di sana, mungkin warga lokal.
Kemudian juga tadi dari pihak TNI proses evakuasi terus berjalan.
Pengejaran masih terus dilakukan.
Lalu bagaimana dari sudut pandang Komisi 1 DPR?
Peristiwa memilukan ini memang tragis sekali ya.
Kita ikut menangis bersama keluarga dari 31 orang yang menjadi korban.
Tetapi juga menjadi pertanyaan pada kita.
Motivasi pembantaian ini sebenarnya apa.
Sebab pembangunan jalan, jembatan, infrastruktur yang dilakukan pemerintah.
Kan untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat di sana.
Untuk membuat kemakmuran itu semakin nyata di hadapan mereka.
Kok dilakukan pembantaian seperti ini?
Bukan main-main itu jumlahnya 31 orang.
Dan kok baru sekarang?
Selama berbulan-bulan atau bertahun.
Tidak kita dengar ada serangan seperti itu.
Kok baru sekarang ini.
Nah, ini kan menimbulkan tanda tanya.
Apa pun penyebabnya, apa pun alasannya.
Tidak mampu kita menerima kenyataan.
Bahwa begitu banyak korban ditembak begitu saja di sana.
Oleh karena itu saya kira.
DPR tadi pada saat ada rapat dengan Menhan.
Hankam juga telah meminta agar pemerintah tegas.
Tidak menganggap ini persoalan yang sederhana.
Ini sangat melukai hati kita.
Begitu banyak rakyat kita yang korban.
Maka pemerintah harus tegas.
Aparat harus tegas mengejar pelaku-pelakunya.
Polisi yang terlatihlah diturunkan di sana.
Tentara yang terlatih lah.
Kalau perlu tenaga.
Tenaga tentara yang lebih terlatih.
Bisa dibawa ke sana untuk mengejar.
Sebab harus kita dapatkan orang-orang yang membantah itu secepatnya.
Kalau makin lama bisa orangnya akan semakin sulit dicari.
Tetapi dengan kejadian ini.
Kita belajar bahwa ada yang harus kita perbaiki.
Jangan-jangan maksud kita baik membuat pembangunan infrastruktur banyak.
ternyata tidak bisa
Ternyata bukan itu yang diinginkan oleh rakyat Papua.
Mungkin mereka menginginkan bahwa nasibnya sehari hari bisa lebih baik.
Belum mampu dia memahami bahwa.
Akan lebih baik nanti pada saat infrastruktur ini selesai.
Mungkin yang diinginkan adalah.
Misalnya ada pekerjaan pembangunan.
Ya, mereka ikut bekerja di sana.
Seperti misalnya, maaf ya.
Andai kata benar itu yang menjadi korban.
Hampir tidak ada orang asli Papua.
Nah, mungkin saatnya setiap pembangunan apa pun di sana.
Ajak rakyat Papua ikut merencanakan.
Ikut memikirkan, ikut terlibat di sana.
Sehingga kalau misalnya ada kejadian pembangunan ini.
Ada beberapa puluh orang ikut dilibatkan.
Mereka itu akan bertanggung jawab menjaga sendiri.
Tidak perlu harus kita buat.
Tentara untuk mengamankan.
Tetapi rakyat di daerah itu.
Yang kita libatkan dalam pekerjaan.
Yang dia mendapatkan upah.
Yang meningkatkan hidup.
Itu akan bertanggung jawab untuk.
Agar tidak ada peristiwa seperti ini.
Saya kira itu penting sekali ya.
Jangan pemikiran kita dari segi ekonomisnya.
Ini tidak efisien bekerja.
Ini jauh lebih efisien.

Salah kalau kita mau membangun pedalaman.
Jangan cara berpikir membangun di kota.
Kita buat membangun di pedalaman.
Di pedalaman ini kita membangun hati masyarakatnya.
Membangun perasaan masyarakat.
Agar dekat kepada kita.
Itu intinya sebenarnya.
Menjaga NKRI adalah mengambil hati masyarakatnya.
Hanya membangun jalan, membangun jembatan.
Rakyat Papua bukan ini yang diinginkan.
Kita hanya berpikir dari kota besar saja.
Melihat bahwa menurut kita ini yang terbaik pada mereka.
Padahal merupakan itu yang terbaik.
Menurut pikiran dan perasaan mereka.
Yang menarik adalah sebenarnya Nduga itu sudah termasuk zona yang.
Tanda kutip merah dan rawan.
Pak Jokowi juga sudah menyatakan itu.
Berarti asumsinya sudah ada.
Sudah ada supervisi yang cukup.
Spesial untuk kawasan seperti itu.
Tapi kenapa bisa kecolongan seperti ini?
Apakah memang pengamanannya kurang?
Atau tadi seperti Bang katakan.
Bang Martin tidak ada keterlibatan.
Warga sehingga menyebabkan aksi kecemburuan ini.
Aktivitas anarkis seperti ini?
Saya kira ada tiga hal yang jadi catatan penting ya.
Yang pertama bahwa peristiwa ini.
Sangat mengejutkan masyarakat Indonesia.
Pada saat kita diskusi seperti ini.
Kalau kita lihat di timeline Twitter.
Ada trending topic doa untuk pahlawan Papua.
Dan itu membuktikan bahwa.
Netizen Indonesia itu menganggap.
Pegawai Istaka Karya sebagai pahlawan.
Mereka di situ membangun bangsa.
Membangun Papua yang menjadi bagian dari Indonesia.
Jadi ini menjadi keprihatinan nasional.
Kemudian yang kedua, saya kira memang harus.
Dievaluasi dari sisi intelijen.
Pak Martin di Komisi 1 barangkali bisa juga memanggil.
Ada BIN di situ.
Ada Bais dan seterusnya.
Karena 1 Desember itu sudah momentum tahunan.

1 Desember pasti kita tahu ada pengibaran bendera.
Setiap 1 Desember pasti kita tahu ada peringatan OPM.
Dan OPM dengan kelompok kriminal bersenjata di Papua itu banyak sekali faksi.
Nah, mestinya perhatian aparat intelijen tidak hanya untuk Jakarta.
Kita tahu kemarin 1 dan 2 Desember pemberitaan nasional.
Konsentrasi intelijen acara di Monas.
Padahal pada tanggal 212 di Papua, di Nduga,
Tadi dikatakan oleh.
Mohon maaf, dengan sangat kejam.
Itu tanggal 21.
Sementara kita hanya fokus di acara di Jakarta.
Indonesia tidak hanya Jakarta.
Papua juga berhak mendapatkan konsentrasi intelijen.
Orang intelijen tidak boleh berpikir.
Wah, keselamatan nasional hanya tergantung Monas.
Seluruh region, apalagi ini Papua.
Setiap 1 Desember pasti akan ada seperti itu.
Saya kira ini evaluasi besar.
Bagi komunitas intelijen. Itu yang kedua.
Kemudian yang ketiga.
Pendekatan Pak Jokowi untuk Papua itu kan selama ini bukan pendekatan keamanan.
Setahu kami dari kampus, pendekatan Pak Jokowi adalah pendekatan kesejahteraan.
Kalau tadi dikatakan Pak Martin.
Membangun itu mendekatkan hati.
Membangun itu bagian dari mendapatkan simpati rakyat.
Dan kita tahu Pak Jokowi sudah hampir 5 kali kalau nggak salah pergi ke 8 kali ke Papua.
Bu Iriana juga sering mendampingi beliau.
Kemarin terakhir kalau nggak salah di kapsul waktu itu menggendong anak kecil gitu.
Jadi secara kedekatan hati sangat dekat.
Masyarakat Papua dengan Pak Jokowi.
Nah, teknisnya di lapangan.
Tadi yang saya sampaikan.
Pembangunan-pembangunan itu memang.
Harus melibatkan warga lokal.
Saya kira ini memang bagian dari sangat teknis.
Mungkin saja sudah dilibatkan, kita kan tidak tahu.
Ini tentu harus ada penjelasan secara berimbang dari Istaka Karya maupun dari Kementerian PUPR.
Mengapa di situ tidak ada nama-nama orang Papua?
Tetapi pendekatan kesejahteraan itu dilakukan Pak Jokowi.
Pertanyaannya, apakah itu cukup?
Apakah kemudian pendekatan kesejahteraan?
Harus ditambahi sekarang dengan pendekatan keamanan.
Netizen mendesak, jangan cuma kesejahteraan.
Jangan cuma dibangun jalannya.
Agar KKB, kelompok kriminal itu bisa ditumpas gitu.
Nah, kalau seperti itu saya kira.
Kalau masyarakat dan DPR sudah mendukung, Pak Jokowi bisa saja mengambil dua-duanya.
Pendekatan kesejahteraan terus berjalan.
Pendekatan keamanan ditambahkan, operasi tertentu.
Di sudut sudut atau pegunungan pegunungan di mana di situ ada.
Kelompok kriminal bersenjata.
Saya ke Bang Ifdal. Bang Ifdal, bagaimana tanggapan Anda terkait hal ini? Karena memang mungkin.
Pembangunan infrastruktur untuk mendapatkan simpati masyarakat memang terus berjalan. Tapi di sisi lain ternyata.
Ada aksi anarkis seperti ini bahkan menewaskan 31 orang.
Tadi ya, seperti dikatakan tadi sebetulnya.
Itu sudah mengantisipasi.
Karena memang kan.
Setiap tanggal 1 Desember itu pasti ada perayaan.
Nah, sebelum 1 Desember ini.
Bulan November ada.
Juga peringatan otsus.
Tokoh-tokoh pemerintahan di Papua.
Yang sekaligus juga akan mengantisipasi apa yang.
Terjadi pada 1 Desember.
Dari aparat keamanan setempat.
Dan intelijennya juga diberikan lah.
Cuma itu tadi kita.
Tidak bisa juga.
Serangan yang sangat mendadak seperti itu.
Selama ini ya.
Jalan Trans Papua ini.
Yang terjadi di segmen limanya.
Sampai kepada ini ya.
Ada lima itu.
Nggak ada pernah ada terjadi apa pun.
Karena itu mungkin.
Karena ada pendekatan juga dengan.
Tidak menduga sama sekali.
Serangan di sini.
Karena selama ini kan serangan itu ada.
Di wilayah Freeport.
Dan Timika sekitar itu ya. Timika di sekitar itu.
Kejadian-kejadiannya lebih banyak di sana.
Nah, itu mungkin.
Memang harus dilakukan oleh.
Nah, yang kedua.
Harus ada tindakan tegas.
Dari pemerintah. Soal keamanan di Papua itu memang harus ada tindakan yang tegas.
Khususnya untuk tanggung jawab negara dalam konteks memberikan keadilan.
Itu kan jadi tanggung jawab negara.
Nah, negara punya tanggung jawab untuk memberi keadilan kepada 31 atau 24 yang ini belum dipastikan ya.
Kita katakanlah 31 yang tewas secara amat memilukan itu.
Harus ada bentuk tanggung jawab negara terhadap mereka.
Nah, apa bentuk tanggung jawab negara itu adalah memberikan keadilan dalam arti pengusutan.
Terhadap siapa yang melakukan ini, penegakan hukum.
Nah, karena itu intensitas untuk melakukan penegakan hukum.
Ini yang pertama dikerjakan terlebih dahulu.
Yaitu bagaimana mereka yang bertanggung jawab terhadap penembakan ini.
Pembantaian terhadap 31 warga negara ini dituntaskan.
Karena itu aparat kepolisian harus melakukan tindakan penegakan hukum.
Nah, baru yang kedua.
Tapi kita jeda dulu sepertinya Pak Ifdal.
Ya, Bang Martin tadi juga saya kasih kesempatan terkait bagaimana mereview kinerja BIN.
Terkait dengan aksi penyerangan di Papua. CNN Indonesia Prime News segera.
Kembali tetaplah bersama kami.
Ya, kita masih berbicara mengenai aksi teror dan penyerangan di Papua.
Yang diduga sudah menewaskan 31 warga sipil di sana.
Dan tadi Bang Ifdal masih memberikan pernyataan terkait seperti apa ke depannya.
Evaluasi tadi dari Mas Ridwan.
Terhadap kinerja BIN juga.
Lalu bagaimana keterlibatan warga nanti ke depannya terhadap proses pembangunan infrastruktur.
Apalagi yang ingin Anda tambahkan tadi sebelum juga Anda.
Yang kedua menurut saya pendekatan bagaimana melakukan kontrol keamanan.
Nah, di sinilah pelibatan TNI harus masuk.
Kalau yang pertama tadi kan proses penegakan hukum.
Itu polisi yang ada di depan.
Tapi karena di Papua ini memiliki karakteristik tersendiri.
Kasusnya tidak semata-mata.
Masalah penegakan hukum.
Tapi juga ada dimensi yang lebih luas dari itu.
Yaitu aspek keamanan pertahanannya.
Di mana TNI bisa terlibat di dalam itu.
Nah, di sini proses intensitas pelibatan TNI.
Dengan perbantuan untuk operasi ini harus dilakukan.
Sehingga mampu melakukan pengejaran atau penyisiran.
Kelompok yang terus merongrong kedaulatan negara.
Kalau dari Bang Ifdal sendiri yang saya tangkap tadi.
Memang perlu ada keterlibatan TNI juga di sini.
Lalu DPR terutama Komisi 1, apa yang ingin didorong?
Sehingga nanti memang peranan TNI cukup besar untuk melakukan pemburuan.
Penangkapan terhadap dalang.
Keinginan rakyat adalah orang-orang biadab yang membantai sejumlah pekerja kita.
Itu harus cepat ditangkap.
Maka tidak boleh kita menunggu waktu yang lama.
Karena kalau tidak ini sudah akan tercerai berai.
Mereka dalam jumlah yang besar.
Untuk mengelak dari sergapan.
Kalau waktunya berlama-lama mereka bisa tercerai berai.
Nah, sekarang cepat terjunkan tentara yang terlatih.
Kalau perlu dengan terjun di daerah itu.
Di mana kejadian itu supaya bisa ditangkap.
Nah, kalau hanya mengandalkan polisi.
Kita harus bisa mendukung militer juga ikut terjun langsung di sana.
Untuk secepatnya menangkapnya.
Nah, ini soal rasa keadilan.
Dan jumlah yang banyak ini bukan jumlah yang sedikit ini.
Ini tidak main-main ini.
Dan kita tidak mau ini kejadian ini berulang kembali seperti ini.
Nah, oleh karena itu.
Tentara harus muncul.
Tugaskan tentara yang terbaik untuk bisa melakukan peranan itu.
Nah, kemudian adalah.
Berhentikan dulu pembangunan proyek ini.
Jangan ini kemudian harus dikebut lagi.
Dibangun lagi minggu depan.
Ya, ini kan tidak menimbulkan rasa aman.
Belum tentu juga ada orang yang mau kerja lagi nanti di situ.
Jadi hentikan dulu proyek ini.
Jangan kita terlalu berambisi bahwa bulan depan harus selesai semuanya.
Kita seperti tadi.
Itu.
Pembangunan infrastruktur jalan, jembatan.
Harus sejalan dengan usaha kita merebut hati mereka.
Apa yang kurang sehingga terjadi peristiwa ini.
Dan oleh karena itu pendekatan terhadap pimpinan-pimpinan.
Harus terus intensif kita lakukan.
Di samping juga usaha untuk menangkap pelaku-pelaku ini.
Sebab bagi kita ini sangat melukai lah.
Sangat melukai hati kita.
Betul ada masyarakat sudah mendukung mereka jadi pahlawan-pahlawan.
Mereka adalah pahlawan-pahlawan yang menjadi korban.
Dari satu pikiran radikal.
Pikiran yang biadab dari sekelompok separatis.
Yang harus kita akhiri.
Separatis ini kita akhiri.
Tetapi rakyat Papua, rakyat.
Papua itu sebenarnya tidak ingin lepas dari Indonesia.
Mereka ini ingin tetap bagian daripada Indonesia.
Sebagian daripada mereka.
Karena mereka merasa kurang tersentuh pembangunan atau apa begitu ya.
Mereka ingin berpikiran lain.
Nah, ini kita mayoritas rakyat ini harus tetap kita pegang.
Lalu secara perlahan yang lain-lain itu kita sadarkan.
Bahwa tidak ada pilihan kita.
Bahwa kita merasa tanpa Papua kita juga tidak merasa Indonesia ini ada.
Tetapi juga harus ada pada mereka perasaan.
Tanpa Indonesia juga tidak ada Papua.
Jadi harus itu yang kita tanamkan.
Agar dengan demikian pembangunan Papua.
Harus kita mulai dengan membangun, merebut hati masyarakat Papua.
Lalu sekaligus pembangunan infrastruktur.
Saya ke Mas Ridwan. Mas Ridwan.
Kalau Anda katakan tadi yang saya garis bawah adalah review mengenai kinerja BIN sendiri ya di sini.
Badan intelijen terlalu fokus terhadap aksi kemarin yang ada di Jakarta.
Kemudian kebobolan padahal setiap tahun.
Papua Merdeka tanggal 1 Desember sudah selalu berulang.
Lalu seperti apa sebenarnya kawasan
Duga mungkin Anda sudah melakukan riset.
Kalau saya baca memang kawasan yang cukup harus diwaspadai.
Selain Timika tadi.
Bang Ifdal katakan memang banyak aksi.
Seperti apa sebenarnya mapping?
Desember 2015 kan Presiden Jokowi ke sana.
Dan saat itu memang Kepala BIN dan Panglima TNI melarang beliau.
Karena dianggap sebagai red zone.
Di situ daerah yang sama sekali dalam tanda petik TNI sendiri tidak bisa menguasai.
Kalau disebut daerah merah itu.
TNI sendiri tidak tahu ada berapa musuhnya.
Serangan dari arah mana?
Maka kemudian dibilang itu daerah merah.
Tapi karena kemudian presiden yakin akan aman.
Beliau datang ke situ.
Saya kira ini membuat sinyal yang cukup kuat.
Bahwa negara itu nggak boleh kalah.
Dengan kelompok kriminal bersenjata.
Jadi saya agak kurang bersepakat dengan Pak Martin.
Kalau kemudian seluruh pembangunan di Trans Papua itu dihentikan.
Tetapi ada catatannya.
Harus segera dilakukan.
Deployment maksimal dari pasukan yang ada.
Kita bisa gerakkan misalnya dari Makassar.
Kita bisa gerakkan misalnya ada Linut Kostrad di Malang.
Dia bisa digerakkan dengan cepat ke Makassar.
Lalu transit di Wamena.
Lalu jalan ke Nduga.
Kalau kemudian negara itu kalah.
Kalau kemudian proyek ini dihentikan.
Maka kelompok kriminal bersenjatanya akan merasa menjadi hero.
Lihat, di Nduga aku bunuh 31.
Pemerintah takut berhenti.
Bunuh di sana.
Bunuh di sana, bunuh di sana.
Maka kalau kemudian itu terjadi.
Papua menjadi krisis.
Karena itu pembangunan harus tetap berjalan.
Tapi para pekerjanya, seluruh pegawainya harus dipastikan aman.
Karena itu segera.
Aparat keamanan, kepolisian.
Kalau perlu pelibatan Brimob, Densus.
Karena DPR sudah mendukung.
Tidak ada masalah.
Digerakkan saja ke sana.
TNI tidak ada masalah digerakkan.
Karena ada apa yang disebut dengan perbantuan.
Bisa saja kemudian Polda Papua meminta bantuan kepada TNI.
Bahkan komando pasukan khusus dari Cijantung.
Tapi kemudian di situ pembangunan harus tetap berjalan.
Itu memberi kesan kepada masyarakat.
Bahwa negara tidak kalah dengan kelompok kriminal bersenjata.
Kalau kemudian dihentikan.
Maka kelompok kriminal bersenjata akan menjadi hero.
Lihat pemberitaan pro OPM di Papua hari ini.
Mereka mengatakan penembakan 31 itu.
Adalah reaksi dari represinya TNI di Papua.
Kan dibalik-balik nih.
Nah, masa kalau kemudian itu kita hentikan pembangunannya?
Mereka tambah happy.
Bahwa ternyata selama ini pendekatan Jokowi itu salah.
Jadi deterrence effect atau efek gentarnya justru malah ke kita.
Jangan, kita harus segera memberi efek gentar kepada mereka.
Usul Pak Martin bagus sekali.
Kejar sampai dapat secepat-cepatnya.
Jadi kalau perhitungan taktikal.
Sekarang ada deployment pasukan di Wamena.
Paling cepat ke Nduga menggunakan heli.
Satu gerakan heli bisa sampai 14-16 personel pasukan khusus.
Kalau digerakkan cepat.
Dalam periode 2 jam misalnya.
Saya yakin bisa 3 peleton langsung memburu mereka.
Dan kalau kemudian tertangkap.
Lalu kemudian diekspos.
Kalau perlu dibawa ke Jakarta, dibawa ke DPR.
Ini akan membuktikan bahwa negara tidak kalah.
Dengan kelompok kriminal bersenjata.
Ini permasalahan waktu.
Saya setuju dengan Pak Martin, permasalahan waktu.
Jangan kelamaan, momentumnya nanti hilang.
Mereka akan menang.
Tetapi yang saya Gimana?
Bang Martin sedikit.
Sampai ini ada rasa tenang.
Dengan tentara ikut mengambil peran.
Bukan maksudnya dihentikan seterusnya.
Tetapi kalau sekarang misalnya.
Dipaksakan mau di jalan.
Di daerah ini juga belum tentu ada pekerja yang mau.
Jadi kita nanti akan berbicara lagi.
apakah memang perlu
Harus siap dulu maksudnya, Menghentikan sementara karena.
Tentaranya harus siap dulu.
Kita akan jeda berikut.
Kembali tetaplah bersama kami.
di jalan jalan men
di jalan jalan men
di jalan jalan men
di jalan jalan men
Masih bersama kami.
Berbincang tentang bagaimana penanganan.
Dan kemudian pembunuhan.
Secara tragis terhadap warga kita di Papua.
Terakhir ini kita cuma punya waktu 5 menit.
Untuk berbincang mengenai hal ini.
Kalau dari Bang Martin sendiri.
Selain tadi segera melakukan.
Aksi cepat untuk menangkap.
Para dalang dibalik aksi ini?
Ya, itu yang harus kita lakukan.
Kerjasama polisi dengan TNI.
Sebab ini adalah musuh bersama kita.
Kalau lama-lama nanti akan semakin sulit.
Kita dapat menemukan pelakunya.
Sebab ini komitmen kita kepada rakyat.
Bahwa kita serius untuk.
Menjaga keamanan masyarakat.
Ini kan korban begitu banyak.
Dan kita harus tahu.
Bahwa ini ditunggu oleh masyarakat.
Apa tindakan kita yang serius.
Untuk bisa memberi keadilan.
Kepada seluruh rakyat kita.
Tapi kembali yang saya katakan tadi.
Apa pun tujuannya harus tetap.
Mengambil hati rakyat Papua.
Agar Papua tidak lepas dari NKRI.
Ya, kemudian kalau dari Bang Ifdal sendiri.
PR-nya adalah mengambil hati rakyat Papua.
Tapi di satu sisi juga keamanan tetap berjalan.
Seperti apa langkah Jokowi ke depannya?
Untuk tetap bisa memadukan dua hal ini.
Karena kita tidak bisa memandang remeh.
Aksi kekerasan ataupun anarkis di Papua.
Ya, memang Presiden Jokowi ini.
Tempat tersendiri di masyarakat Papua.
Karena pendekatannya dengan rakyat Papua itu.
Dan sangat dekat.
Karena itu persepsi masyarakat Papua.
Kepada Presiden Jokowi itu sangat sangat baik.
Karena itu dia mudah melakukan pendekatan.
Dan langsung masuk ke hati masyarakat Papua.
Nah, pendekatan yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Memang harus kemudian didukung.
Infrastrukturnya itu adalah pendekatan politik.
Dan pendekatan keamanannya.
Yang saling bersinergi.
Nah, dalam konteks kasus ini.
Kita pertama tama harus menyelesaikan.
Melakukan investigasi yang sangat valid.
Datanya dan membawa mereka yang bertanggung jawab itu.
Sebagai bentuk memberikan keadilan.
Bagi para korban tersebut.
Yang dibunuh dengan sangat sadis itu.
Dan yang kedua adalah.
Melakukan pengamanan untuk.
Keamanan politik di Papua itu sendiri.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Bisa meminta bantuan TNI.
Untuk melakukan konsolidasi keamanan di sana.
Dan ini sudah dilakukan.
Karena waktunya terbatas.
Terakhir saya kira.
Himbuan saja sih buat teman-teman.
Terutama di medsos.
Karena saya masih melihat.
Banyak juga dari teman-teman di medsos itu.
Ini lihat nih.
Gara-gara Jokowi semua dibunuh.
Gara-gara Jokowi 31 jadi korban.
Ini ada musibah.
Unsur politiknya dihentikan dulu.
Karena ini korban ini kan.
Mereka ini korban kemanusiaan ini.
Jangan kemudian kita ikut-ikutan.
Minta maaf, paradigma propaganda OPM.
Tanpa sadar karena kebencian.
Atau kemarahan kita.
Pada Pak Jokowi misalnya.
Tiba-tiba kita tanpa sadar.
Ikut agenda OPM.
Ikut agenda Barat.
Stop sebentar lah gitu.
Kalau kata Bang Martin tadi jeda.
Jeda dulu lah.
Untuk menghujat pemerintah.
Sementara kita kan masih bisa ngerem.
Dengan media sosial kita masing-masing.
Terima kasih untuk perbincangannya.
Pada malam hari ini.
Semoga proses penanganan.
Terhadap aksi anarkis di Papua.
Segera bisa dilakukan oleh TNI dan Polri.
Sehingga tidak menimbulkan teror.
Dan juga ketidaknyamanan bagi warga.
NKRI harga mati.
Tidak ada ruang sejengkal pun.
Untuk aksi separatisme di tanah air.
Ketika aksi-aksi kelompok kriminal bersenjata.
Mengganggu ketentraman bermasyarakat.
Kita tidak boleh mundur.
Dan sekian CNN Indonesia Prime News.
Malam ini saya Yudi Yudawan.
Terima kasih telah bersama kami.
Pada malam ini.